Calon Gubernur DKI Jakarta dari Koalisi Kekeluargaan Sandiaga Uno.
Mulai memverifikasi calon wakilnya pada Pilkada 2017.
Ada tiga nama yang sudah masuk radar Partai Koalisi Kekeluargaan.
Tiga nama itu adalah Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah,
Deputi Gubernur DKI Jakarta Sylviana Murni, serta Bupati Batang Yoyo Sudibyo.
Sandiaga memandang ketiganya memiliki latar belakang.
Dan pengalaman sebagai birokrat yang cukup baik.
Mekanisme.
Koalisi partai yang melakukan prosesnya.
Saya akan berdiskusi karena saya harapkan apa yang diharapkan oleh rakyat itu.
Bisa terakomodasi, aspirasi rakyat bisa diakomodasi.
Yang dilihat dari mereka bertiga apa, Bang? Kenapa?
Tiga-tiganya birokrat, punya background bagus bagus.